Kini saya sudah tiba di kota Bandar Lampung setelah melewati perjalanan yang cukup panjang.
Menyeberang menggunakan kapal feri dari Pelabuhan Merak menuju ke Pelabuhan Bakauheni.
Dan untuk mencoba melepas penat, saya berkunjung ke salah satu tujuan wisata yang sering dikunjungi oleh warga Lampung beserta keluarganya.
Suasana sejuk dan pemandangan indah kota Bandar Lampung dari ketinggian menyambut kedatangan saya di Taman Wisata Puncak Mas.
Taman wisata yang terletak di Sukadanaham, Kecamatan Tanjung Karang Barat ini cukup mudah dijangkau dari pusat kota Bandar Lampung.
Dibutuhkan waktu sekitar 15 menit dengan mengendarai mobil dari pusat kota ke taman wisata di area perbukitan ini.
Dikenakan tarif masuk sebesar Rp20.000.
Rupiah per orangnya. Tempat wisata Puncak Mas dapat menjadi pilihan yang ideal bagi keluarga yang membawa anak-anak.
Selain areanya yang cukup luas, terdapat juga wahana bermain untuk anak-anak.
Hensiliana Thomas, salah satu pemilik Taman Wisata Puncak Mas mengatakan, Puncak Mas memang didesain sebagai titik bagi wisatawan untuk berfoto.
Dengan latar pemandangan indah kota Bandar Lampung dari ketinggian.
Dulu kita sebenarnya idenya tuh melihat beberapa tempat wisata yang sudah mulai instagramable.

Kemudian ada Instagram, sekarang sih nyebutnya Instagramable, tapi kalau dulu
Kan nyebutnya posting anytime gitu ya di pet. Nah, asal muasalnya dari itu tuh handphone Android mulai.
Bisa foto-foto yang bagus ditambah dengan ada fasilitas aplikasi itu Instagram dan Path dulu.
Sehingga kenapa nggak kita bikin tempat wisata yang bisa ada city view dan view laut untuk foto-foto.
Buat posting-posting gitu sih awal-awalnya. Beberapa fasilitas tambahan seperti restoran, penginapan,
Termasuk panggung-panggung di atas pohon yang berfungsi sebagai titik-titik berfoto didirikan.
Untuk menarik lebih banyak wisatawan tentunya. Bahkan, belakangan Puncak Mas menyediakan layanan.
Tur keliling kota menggunakan helikopter dengan tarif
Rupiah. Fasilitas yang terbilang lengkap ini menjadi alasan sebagian besar wisatawan datang.
Berkunjung. Tempatnya bagus sih buat rekreasi, buat keluarga juga bagus karena kan wahananya banyak di sini.
Banyak tempatnya, banyak buat foto-foto juga. Alamnya kelihatan semua sih. Dan saat ini saya akan mencoba.
Salah satu wahana yang menjadi keunikan di Taman Wisata Puncak Mas yaitu wahana sepeda gantung.
Di mana saya akan menggunakan sepeda.
Berjalan di atas seutas kabel layaknya para pemain sirkus. Memang terlihat agak menegangkan ya.
Karena tempatnya cukup tinggi, tapi ayo kita coba sensasinya seperti apa. Dengan membayar biaya sebesar
Rupiah, para pengunjung dapat merasakan sensasi mengayuh sepeda gantung bagaikan beratraksi di
Sirkus. Pengelola Puncak Mas berharap agar semakin banyak pemudik yang singgah apabila pemerintah tidak.
Mudik Lebaran di tahun 2022 ini. Diego Basro, Roboko Sartoyo, Yoga Aris Pratama, Bandar Lampung.